Oleh karena itu, Bapak Ibu, teman-teman sekalian,
Jangan pernah ragu untuk menyampaikan posisi standing Partai Demokrat seperti itu kepada siapa pun.
Kalau ada yang masih saja nyinyir dan lain sebagainya, ya biasa.
Itu adalah politik, itu adalah bagian dari demokrasi.
Politik kita tidak banyak berubah.
Sebetulnya narasi kita juga dari awal sama.
Mungkin dengan sedikit adjustment, tetapi semangatnya nggak berubah.
Sehingga kita tidak perlu kecil hati terus, oh Demokrat dulu begini-begini.
Dari awal Demokrat mengatakan ingin berperan.
Peran kita kalau tidak diterima di pemerintahan, kita punya peran di luar.
Kita menyerukan agar yang sudah baik lanjutkan, yang belum baik perbaiki dan sempurnakan.
Ketika dulu di luar dan Sikin di dalam.
Oleh karena itu, Bapak Ibu, teman-teman sekalian,
Jangan pernah ragu untuk menyampaikan posisi standing Partai Demokrat seperti itu.
Kalau ada yang masih saja nyinyir dan lain sebagainya, ya biasa.
Itu adalah politik, itu adalah bagian dari demokrasi.
Tapi mungkin saya juga ingin mendengarkan testimoni dari yang lainnya.
dua minggu terakhir ini banyak sekali yang menaruh harapan baik untuk demokrasi
Banyak sekali yang menaruh harapan baik untuk Demokrat.
Setelah kita kembali bergabung ke pemerintahan.
Banyak yang punya harapan, banyak yang juga turut mengadukan berbagai isu, terutama terkait ATR BPN.
Banyak harapan dan doa baik itu menunjukkan bahwa Demokrat memang diharapkan kembali ke pemerintahan.
Walaupun sebagai pendatang terakhir, pendatang terbaru.
Begitu masuk, saya merasa nyaman.
Mengapa? Karena para sahabat yang ada di Kabinet Indonesia Maju.
Juga menerima dengan tangan terbuka, begitu hangat.
Bapak Ibu bisa melihat setiap hari saya melakukan.
Kita suka bikin dulu apa namanya silaturahmi 360, betul ya?
Nah, saya juga dengan niat yang baik.

Dan ini yang menjadi kekuatan dalam kita menjalankan tugas.
Di sela-sela kegiatan rapat.
Saya menyempatkan untuk sowan silaturahmi.
Menteri di Kabinet Indonesia Maju.
Termasuk di lembaga-lembaga lain.
Yang menjadi mitra Kementerian ATR dan BPN.
Nah, dengan demikian Bapak Ibu, teman-teman sekalian.
Mari kita kawal benar-benar.
Pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Sampai dengan akhir masa baktinya.
Dan sambil kita mempersiapkan.
Bagi pemimpin dan pemerintahan berikutnya.
Demokrat akan menjadi bagian penting dari.
Setelah ini kita akan terus melakukan konsolidasi.
Maret menjadi salah satu milestone.
Kita kembali kepada komitmen awal kita.
Kita ingin merangkul semuanya.
Kalau ada yang masih sedih karena belum dapat kursi.
Dan tentunya sambil terus kita menata langkah ke depan.
Nggak kerasa juga kita mempersiapkan pilkada.
Ada yang mau jadi bupati di sini?
Jadi tergantung tiket hari ini.
Tapi saya yakin Bapak Ibu yang punya kans.
Kita juga kembali akan berjuang.
Waduh, Ketum setelah ini jadi nggak bisa bareng-bareng lagi.
Tidak, saya sudah punya komitmen.
Saya harus menjalankan tugas.
Tapi tidak mungkin saya melepaskan Demokrat begitu saja.
Ini adalah pesan kepada semua kader di seluruh Indonesia.
Bahwa saya tentu mengedepankan tugas negara.
Tapi tentu tidak akan meninggalkan perjuangan Partai Demokrat.
Itu adalah komitmen saya dan juga keluarga.
Mudah-mudahan kita bisa terus diberikan kesehatan.
Kekuatan, perlindungan, dan kesuksesan.